Rabu siang lalu, tim gabungan
TNI Polri mengevakuasi 15 pekerja bangunan.
Puskesmas di Distrik Paro, Kabupaten Nduga, Papua Pegunungan dari ancaman keamanan kelompok bersenjata.
Egianus Kogoya. Mengaku sempat melihat pesawat Susi Air PKBPY.
Melintas di sekitar Gunung Wea, api tidak mengetahui terjadinya kebakaran pesawat di Bandara Paro. Rabu siang lalu, tim gabungan TNI Polri mengevakuasi

Tim gabungan dari TNI Polri dan juga Satgas Damai Cartenz Polda Papua masih terus memaksimalkan upaya pencarian.
Memang kita sudah bisa mendapatkan titik terang, namun.
Kita tidak bisa jelaskan detailnya karena akan dapat.
Pencarian dan penyelamatan pilot Susi Air tersebut. Informasi yang didapat, kondisi masih dalam keadaan sehat.
Tentunya keselamatan pilot ini adalah.